Kenapa berhenti, Kak? Kita nggak bisa ninggalin orang dalam bahaya. Kita harus bantuin.
Dia sendiri kan yang nyuruh kita cari bantuan. Ayo, kita harus balik lagi ke sana sekarang.
Kita mesti lapor sama Pak RT. Ya. Bener tuh, Bos. Kasih tahu Pak RT aja.
Yaudah bos yuk. Duk.
Ada peti mati di depan rumahnya Bu Ranti ya?
Ini mirip banget, percis, bener. Mirip sama peti matinya.
Tutup. Mbuh, mana aku tahu.
Hansipers, kenapa sih bikin kaget aja ah? Bu.
Di sini sih peti matinya Mak Lampir.
Jangan-jangan di dalamnya ada mak lampirnya loh.
Bukan, bukan, ini teh bukan Mak Lampir.
Ini teh di dalamnya Pak Rete.
Pak Rete berarti masih hidup ya dak.
Alhamdulillah masih hidup.
Cuman rada putihan sekarang.
Saya ketemu sama Mak Lampir.
Saya masuk aja lagi ke sini.
Itu bukan nyalinya gede.
Itu namanya lebih takut daripada saya.
Jadi we didatengin beneran.
Apaan kayak gitu? Untung aja.
Bagus Mak Lampirnya gak tidur berdua sama Pak Rete.
Berhenti Pak RT udah dulu.
Berantemnya ditunda dulu.
Aku datang ke sini.
Laporan.
Aku tuh nganu loh tadi.
Nemu kamera mencurigakan tadi di sana.
Kamera mencurigakan kumaha?
Coba lihat Pak Rete, coba kasih Pak Rete.
Ah, butut ini mah.
Di pasar Senen juga banyak.
Coba lihat gambarnya.
Pak RT, saya mau lihat dong.
Hansip, coba cari lagi yang begini.
Pasti banyak deh tersebar di mana-mana.
Ya wis, balik kanan, bubar. Jalan.
Tumben kompak kayak anak kembar.
Cepat-cepat kalian pergi dari sini cari bantuan. Ayo cepat. Terus Om gimana?
Kenapa berhenti, Kak? Kita nggak bisa ninggalin orang dalam bahaya.
Kan yang nyuruh kita cari bantuan.
Kita berhasil.
Kenapa kalian kembali lagi? Cepat cari bantuan. Di sini ada malam.
Heh. Itu teh Mak Lampir palsu.
Jangan percaya anak-anak.
Palsu? Kata siapa palsu?
Lah ya kata kamera ini sama kamera itu.
Pak RT, isinya tuh sama sama yang tadi tuh. Betul. Di kamera ini terekam kalau Mak.
Vampir palsu ini sengaja ingin menakut-nakuti desa kita. Iya, betul.
Cepet Pak Rete kasih lihat ke anak-anak buktinya cepetan. Barudak. Sangat.
Eh, jangan dilempar atuh Pak Rete. Lewas ya.
Anak-anak, itu adalah rekaman Mak Lampir palsu menakut-nakuti warga kita.
Nah, dasar. Pak RT, kita minta maaf Pak RT.
Hei, Mak Lampir.
Kal. Ngapain? Saya ceritanya sangat marah, Pak Rete.
Bukan, ini namanya tolak ketek.
Kalau emang kamu teh bohongan, kenapa waktu kemarin saya disetrumnya beneran?
Nggak berebet tau gak?
Waktu itu saya sengaja disuruh sama produser saya.
Biar kelihatan lebih nyata. Tapi sutrumnya nggak beneran kok, Bu.
Dibikin sedikit sakit, kayak digigit semut gitu.
Oh, jadi kamu yang nyuruh, ha?
Pak RT, kok di kepala?
Nutupin kuping budek.
Ya ampun Pak Rete, kayak baru aja dengerin suara saya teriak.
Oh iya, kenalin, Bu.
Ini produser saya yang lagi bikin film Mak Lampir yang lagi heboh itu, Bu.
Namanya Pak Wisnu.
Jadi kamu yang nyuruh Bu Ranti disetrum, iya?
Ma Pak RT.
Memang ini ide saya untuk mempromosikan.
Biar merasa Mak Lampir itu real dan filmnya bikin heboh.
Begitu Pak RT.
Itu sudah menakut-nakuti warga saya.
Warga kampung sini.
Seenak-enak aja suka sangenah-ngenah.
Pak RT ini teh lagi marah dong, Pak RT.
Kalau Bapak sama warga-warga Bapak semuanya.
Nonton film ini, Pak, pasti seru, Pak.
Ya, zaman sekarang ya Pak RT harus kreatif.
Untuk mempromosikan film Mak Lampir.
Heh, kreatif mah boleh-boleh aja.
Tapi jangan ngerugiin orang dong.
Itu nggak kreatif namanya.
Betul, Pak Rete?
Jadi artis atau bikin karya.
Jangan besar karena sensasi.
Tah eta.
Bikinlah dengan prestasi.
Tuh, Pak Rete hebat banget.
Eh, kok menyong?
Ya Pak RT, sekali lagi kita minta maaf.